Masa kerja panitia khusus hak angket KPK akan usai setelah menyampaikan rekomendasi akhir.
Pada masa sidang paripurna pertengahan Februari mendatang.
Sejumlah rekomendasi yang diperkirakan akan melemahkan KPK disebutkan akan hilang dari draft rekomendasi.
Namun, muncul usulan baru yang mungkin bisa mempengaruhi kerja KPK seperti Undang-Undang Penyadapan.
Pansus KPK awalnya memang penuh kontroversi.
Banyak yang menyebutkan pansus ini bisa melemahkan lembaga anti rasuah ini.
Namun menjelang akhir masa kerja pertengahan Februari ini, sejumlah rekomendasi yang dicemaskan melemahkan KPK sudah hilang.
Sempat ramai pengusulan tentang rekomendasi pembentukan Dewan Pengawas terhadap KPK.
Kini rekomendasi tersebut sudah hilang dari draft.
Selain itu, usulan pembentukan RUU penyadapan juga batal dimasukkan dalam draft rekomendasi.
DPR yang tadinya ngotot meminta KPK
Mematuhi hasil rekomendasi, akhirnya menyerahkan keputusan kepada KPK.
Kami merekomendasikan misalnya agar dibentuk undang-undang masalah penyadapan.
Kami tidak merekomendasikan hal tersebut.
Jadi hal tersebut adalah hal yang tidak ada dari awal.
Yang ada dari awal adalah masalah pengawasan.
Tim pengawasan itu sudah kami tarik yang terakhir.
Karena kami tidak ingin.
Pertama adalah jangan menjadi persoalan tersebut dianggap sebagai sebuah upaya untuk melemahkan KPK.
Yang kedua kami menganggap adalah substansinya.
Walaupun kami telah mencabut hal tersebut, substansinya tidak berubah.
Namun saat rekomendasi pansus KPK tidak lagi memasukkan soal penyadapan, muncul usulan.
Untuk membuat undang-undang soal sensitif ini.
Sebelumnya, kewenangan penyadapan telah diatur.
Dalam Undang-Undang Tipikor.
Undang-undang penyadapan akan mengatur mekanisme cara penyadapan.
Siapa yang disadap dan juga siapa yang memberi izin penyadapan.
Agus Hermanto, Wakil Ketua DPR, mengatakan bahwa RUU penyadapan masih bersifat usulan.
Dan masih perlu dilakukan pembahasan lebih lanjut.
Ini ada satu usulan dari RUU tentang penyadapan.
Bagaimana mekanisme penyadapan, siapa yang harus disadap.
Karena ini kan erat kaitannya dengan HAM dan lain sebagainya.
Tetapi juga erat kaitannya dengan penyelidikan-penyelidikan dari tindak pidana.
Baik tindak pidana korupsi maupun tindak pidana lainnya.
Sehingga ini memang sebagian fraksi ada yang mengusulkan adanya RUU penyadapan.
Namun ini sekali lagi masih dalam taraf usulan.
Dilansir detik.com, menurut anggota Pansus Hak Angket KPK dari FPDIP Masinton Pasaribu,
RUU penyadapan sudah masuk dalam proleg.
Prolegnas Prioritas 2018 yang merupakan inisiatif DPR.
Berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Di antara muncul tenggelamnya sejumlah usulan dalam draft rekomendasi, pimpinan Pansus menepis.
Adanya tekanan politik agar hasil rekomendasi lebih lunak.
Sementara soal penambahan anggaran, pimpinan Pansus mengisyaratkan sikap fraksi masih terbelah.
Ada yang mendukung agar anggaran KPK bertambah, namun banyak juga yang menolak.
Ketua DPR RI dan Pansus Angket KPK mengklaim bahwa tidak akan ada revisi Undang-Undang KPK dalam rekomendasi Pansus Angket.
Bahkan politisi Senayan menjamin rekomendasi pansus nanti tidak akan melemahkan KPK.
Namun di sisi lain muncul wacana dari gedung wakil rakyat itu.
Anggota Dewan akan menyusun RUU tentang penyadapan.
Nah, apakah ini kemudian bisa dianggap jalan memutar untuk mengebiri salah satu kewenangan KPK?
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Tama Satria Langkun.
Yang merupakan peneliti Indonesia Corruption Watch atau ICW. Selamat malam.
Malam, Mas Tama. Mas Indra.
Kemudian ada Febri Diansyah, jurubicara KPK yang bergabung dari luar studio.
Selamat malam, Bang Febri.
Selamat malam Mas Indra, selamat malam Mas Tama. Malam Mas.
Kemudian ada Masinton Pasaribu, anggota Komisi 3 DPR RI.
Sekaligus pansus angket dari fraksi PDI Perjuangan yang kami akan hubungi nanti melalui sambungan telepon.
Dan kami masih menantikan kehadirannya di studio.
Baik, saya akan ke KPK terlebih dahulu ya Bang Febri.
Seperti apa Anda atau KPK menanggapi rencana akan adanya RUU penyadapan?
Kalau rencana pembentukan undang-undang kan sebenarnya sudah cukup lama ya.
Dan DPR waktu itu juga sudah mengatakan berulang kali ada yang masuk pada rencana tahun.

Namun yang paling penting bagi KPK adalah kalau memang kita ingin membuat sebuah regulasi,
Maka cara pandang pertama yang perlu kita sepakati adalah apakah peraturan tersebut dibuat untuk memperkuat pemberantasan korupsi.
Atau justru beresiko mereduksi upaya-upaya pemberantasan korupsi yang dilakukan.
Di sana dulu saya kira posisi pentingnya, karena itu ketika sebuah
Rancangan undang-undang akan disusun, maka naskah akademiknya juga perlu komprehensif.
Sehingga dari sana kita bisa lihat sebenarnya apa yang ingin dituju atau yang ingin diwujudkan dengan proses pembentukan sebuah aturan hukum.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bicara soal penyadapan ini, kalau kita lihat ke belakang, cukup panjang sebenarnya sejarah atau berulang kali upaya-upaya dilakukan untuk memperlemah.
yang kedua bicara soal penyadapan ini kalau kita lihat ke belakang cukup panjang sebenarnya sejarah atau berulang kali upaya upaya dilakukan untuk mencari penyadapan
Biasanya kita mengetahui itu dari upaya revisi Undang-Undang KPK.
Di mana proses penyadapan selalu menjadi salah satu poin yang diupayakan untuk bisa direvisi.
Dan kami lihat sejauh ini materinya itu melemahkan KPK.
Kita beruntung revisi Undang-Undang KPK kemudian tidak lagi diusulkan.
Tidak tahu apakah ke depan itu masih akan.
Diusulkan atau tidak.
Jadi poin pentingnya saya kira begitu.
Sebuah aturan yang mau dibentuk apakah
Memang untuk memperkuat.
Penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
Atau untuk apa?
itu yang perlu dijawab terlebih dahulu
Yang paling pertama begitu ya. Lalu kemudian kalau melihat
Sejarah panjang ke belakang.
Sepertinya masuk melalui.
Rencana revisi undang-undang KPK.
Dan ingin merevisi tentang penyadapan ya.
Itu bicara tentang.
Sejarah dalam tanda kutip.
Tentang penyadapan ini.
Bang Tama, dari ICW memperhatikan.
Apakah benar yang dimaksudkan oleh.
Bang Febri Diansyah sebagai juru bicara.
KPK tentang ada.
Jalan yang cukup lama.
Sejarah panjang ingin merevisi tentang.
Aturan penyadapan di Undang-Undang KPK ini.
Ya, sebetulnya kalau kita bicara
Kewenangan yang dimiliki oleh KPK.
Itu kan sebetulnya sudah berkali-kali.
Diuji di Mahkamah Konstitusi.
Artinya isu soal penyadapan.
Sudah ada, seingat saya tahun 2003.
Yang paling pertama kali.
dua ribu tiga juga itu kan membahas soal
Bagaimana salah satu kewenangan penyadapan.
Dipermasalahkan. Yang pada prinsipnya adalah.
Sampai sekarang kewenangan KPK.
Masih pertahankan. 2003 ada,
dua ribu enam ada kalau ingat misalnya
Buliana Wekusoma juga diuji di sana.
Kemudian juga Anggodo juga di sana.
Tapi yang pada prinsipnya adalah.
Sejauh ini kewenangan tersebut.
Memang masih dipertimbangkan itu dibutuhkan oleh KPK.
Kemudian ada pertanyaan.
Misalnya, bagaimana kemudian kalau ada revisi?
Memang Mahkamah Konstitusi pun berpendapat.
Perlu ada yang namanya.
Pengaturan teknis terkait dengan penyadapan.
Itu yang kemudian.
Putusan MK itu ya?
Putusan MK mengatakan demikian.
Jadi memang itu sudah di apa namanya.
Menjadi petikan putusan pada waktu itu.
Nah, kemudian kan ini kemudian berkembang ya.
Bagaimana kemudian penyadapan-penyadapan.
Yang terjadi sekarang.
Pada prinsipnya kalau dalam pandangan saya.
Bahkan jauh sebelum kita memulai.
Membuat undang-undang itu juga perlu dibahas.
Soal bagaimana sebetulnya.
Pelaksanaan penyadapan selama ini.
Karena ketika bilang penyadapan.
Itu nggak cuma bicara soal KPK.
Tapi ada misalnya BNN, ada kepolisian.
Ada lembaga-lembaga lain yang punya kewenangan tersebut.
Bahkan misalnya dalam perkara terorisme.
Bagaimana penyadapan tersebut diaudit atau tidak.
Nah, ini yang kemudian menurut saya.
Sehingga DPR itu punya dasar argumen yang jelas.
Jangan sampai kemudian.
Upaya pembuatan RUU ini.
Itu hanya pertimbangan dari misalnya pansus.
Apakah pansus melakukan audit terhadap penyadapan KPK?
Ini yang kemudian seolah olah nggak nyambung.
Nah, jadi menurut saya.
Ini harus kita dudukan dulu terlebih dahulu.
Kalau diperlukan ada sebuah naskah akademik.
Misalnya yang melihat hal itu.
Jadi ada penelitian di sana.
Bagaimana penyadapan dilakukan?
Nah, kalau KPK sendiri.
Di sejumlah pemberitaan.
Pak Rudiantara pada waktu itu mengatakan bahwa.
Penyadapan KPK itu sudah dilakukan dengan cukup proporsional.
Sepanjang ada audit atau good governance di sana.
peraudit dengan baik begitu ya
Itu yang kemudian dikatakan oleh Pak Rudiantara.
Ya memang lagi-lagi ini akan menimbulkan juga pertanyaan.
Bagaimana kemudian di kepolisian, di kejaksaan.
Nah, menurut saya itu dulu yang diletakkan.
Sehingga kebutuhan kebutuhan penyadapan itu mau seperti apa?
Nah, ini yang sampai sekarang kan belum terjawab.
Harapan saya ketika ada Pak Masinton nanti.
Dia bisa menjawab hal itu semua gitu ya.
Apa pertimbangan dasar penyadapan?
Baru kita akan mengupas bagaimana kewenangan KPK di sana.
Bagaimana posisi lembaga lembaga lain.
Tidak bisa digeneralisir menurut Anda?
Menurut saya bisa dilihat, tetapi itu memang harus dilihat lagi.
Nanti kan juga akan terbagi menurut saya.
Konteks penyadapan dalam tindak pidana biasa tentu punya konsekuensi yang beda.
Itu pun juga berdasarkan petikan putusan Mahkamah Konstitusi.
Ya, MK juga berpendapat bahwa KPK membutuhkan itu.
Karena dalam kondisi yang luar biasa, upaya juga butuh-butuh hal yang luar biasa.
Nah, jadi memang dalam konteks luar biasa.
Itu akan membedakan mana penyadapan yang dalam konteks kebutuhan.
Kejahatan luar biasa, mana yang biasa.
Jadi tentu saja tidak bisa.
Pukul rata misalnya bagaimana kepolisian, bagaimana kejaksaan.
Tetapi harus dilihat KPK ini kan lembaga yang kemudian menangani kejahatan luar biasa.
Dalam konteks luar biasa itu bagaimana penyadapan dilakukan.
Jadi tentu nggak akan bisa sama.
Ini akan berelasi pada kewenangan penyadapan nanti.
Baik, nanti kita akan tanyakan.
Kita sudah menunggu Pak Masinton dan Pak Masinton sudah hadir di studio.
Tapi akan kami hadirkan setelah jeda berikut ini.
Sebelum saya ke Bang Masinton, saya harus ke Bang Febri terlebih dahulu.
Karena memang harus meninggalkan forum diskusi ini agak lebih cepat.
Tapi Bang Febri, mungkin bisa Anda gambarkan.
Tadi Anda menyebutkan kita lihat dulu kajiannya seperti apa.
Undang-undang ini apakah dibuat untuk memperkuat
Agenda pemberantasan korupsi atau justru sebaliknya.
Nah, mungkin bisa Anda gambarkan seperti apa yang dimaksud dengan
Undang-undang yang memperkuat pemberantasan korupsi dalam konteks penyadapan ini.
Apakah yang harus persis seperti yang disebutkan di Undang Undang KPK?
Atau seperti apa, Bang Febri?
Jadi saya sambung apa yang disampaikan Tama.
Tadi saya kira ya, memang benar ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang menguji salah satu bagian dari Undang-Undang ITE pada saat itu.
Kurang lebih putusan itu mengatakan perlu dibuat undang-undang penyadapan.
Tapi putusan tersebut tentu tidak sangat rinci bicara tentang apa saja.
Yang harus diatur di sebuah undang-undang.
Nah, karena kita sedang mendiskusikan tentang undang-undang penyadapan.
Yang akan disusun oleh DPR bersama pemerintah tentu saja.
Sebuah undang-undang tentu terkait dengan
Kepentingan publik secara luas.
Nah, agar undang-undang itu kemudian tidak mengganggu kepentingan publik.
Melalui penegakan hukum yang dilakukan apakah oleh KPK, kepolisian, atau kejaksaan.
Maka tentu perlu pembacaan yang lebih jernih.
Perlu kajian-kajian karena di Undang-Undang Pembentukan Peraturan Perundang-undangan.
Pun diatur secara tegas.
Ada yang disebut dengan naskah akademik.
Dari naskah akademik itu akan terlihat bagaimana perbandingan antar negara.
Bagaimana kebutuhan dari Indonesia.
Kalau kita bicara soal kebutuhan pemberantasan korupsi,
Maka itu tentu perlu menjadi prioritas pertama.
Kalau kita memang serius untuk upaya pemberantasan korupsi.
Upaya-upaya untuk mempersulit proses pencarian bukti melalui penyadapan.
Tentu perlu diminimalisir di sana.
Tapi saya kira kami belum bicara terlalu jauh tentang apakah setuju atau tidak setuju.
Dengan RUU penyadapan ini.
Pertama karena ini adalah kewenangan DPR bersama pemerintah.
Dan yang kedua, sejauh ini memang belum pernah diajak bicara juga.
Terkait dengan substansi tersebut.
Baik, tapi kan tadi Bang Febri juga sempat menyinggung tentang sejarah panjang.
Bagaimana kewenangan penyadapan ini selalu coba untuk selalu direvisi begitu ya.
Sejak lama pintu masuknya memang rencana untuk merevisi Undang-Undang KPK begitu.
Tapi sekarang kan dijamin tidak ada.
Tetapi muncul undang-undang penyadapan.
Nah, sekarang kita bicara soal penyadapan itu sendiri.
Di KPK.
Kalau melihat sejarah ke belakang seperti ingin merevisi kewenangan tentang penyadapan ini.
Kan sempat muncul draft revisinya misalnya seperti harus ada izin dari ketua pengadilan misalnya.
Nah, apakah yang seperti ini yang kemudian ditolak KPK atau seperti apa, Bang Febri?
Jadi ada beberapa kali revisi.
Memang yang menurut.
Pandangan kami ketika kami baca itu.
Menyasar pasal-pasal tentang penyadapan.
Pertama ada keharusan izin ya.
Ada keharusan izin, dan yang kedua penyadapan baru bisa dilakukan kalau sudah ada bukti permulaan yang cukup.
Bagaimana mungkin kita bicara tentang bukti permulaan yang cukup sebagai syarat untuk melakukan penyadapan?
Sementara hasil dari penyadapan itu sendiri adalah bagian dari alat bukti.
Sedangkan KPK ketika meningkatkan status seseorang.
Sebagai tersangka itu dengan dasar bukti permulaan yang cukup.
Itu artinya sama saja mengatakan KPK tidak bisa melakukan penyadapan di tingkat penyelidikan.
Jadi harus di tingkat penyidikan karena harus ada bukti permulaan yang cukup di sana.
Ini tentu saja beresiko melemahkan KPK.
Kami ingin berikan contoh-contoh sederhana.
Ketika kami melakukan kegiatan-kegiatan tangkap tangan di berbagai tempat, itu dilakukan dalam proses penyelidikan.
Setelah kami amankan sejumlah pihak dalam waktu 24 jam.
Maka kalau ada bukti permulaan yang cukup, barulah ditetapkan sebagai tersangka.
Hal-hal seperti itu mungkin tidak akan terjadi lagi atau akan jauh lebih sulit terjadi.
Kalau syarat penyadapan itu harus ada bukti permulaan yang cukup terlebih dahulu.
Nah, yang seperti ini kan memang perlu dikaji lebih jauh antara aspek hukumnya di satu sisi.
Dan kebutuhan kita ke depan secara realistis.
Dan yang paling penting adalah dari semua itu, sejauh mana memang kita konsisten dengan komitmen pemberantasan korupsi tersebut.
Baik, terima kasih Bang Febri Diansyah atas waktunya untuk berbagi informasi malam hari ini.
Ketika kita bicara tentang rancangan undang-undang penyadapan yang akan dibahas oleh Komisi 3 dan juga pemerintah.
Terima kasih, Bang Febri.
Baik, langsung saja saya ke Bang Masinton, mungkin bisa dimulai dari tadi.
Bang Masinton, kita sudah berbicara tentang wacana RUU penyadapan yang sempat muncul kembali.
Ketika awak media begitu mewawancarai salah satu anggota pansus angket ya, Bang Juni Margiri.
Menyatakan salah akan mengusulkan tentang RUU penyadapan.
Tapi kalau kita track ke belakang sebenarnya sudah pernah disampaikan juga oleh Pak Yasona Lauli sebagai Menkumham tahun 2015 lalu.
Dan ini berdasarkan putusan MK juga disebutkan seperti itu.
Tapi mungkin bisa Anda ceritakan nanti akan seperti apa sih RUU penyadapan ini dan prosesnya sudah sejauh mana sekarang?
ru penyadapan ini sebenarnya
RUU penyadapan ini kan.

Berdasarkan perintah MK. Jadi bukan spesifik dari Komisi 3 ataupun pansus.
Nah, di sini kan secara umum ya, mekanisme penyadapan itu kan belum diatur.
Ada banyak institusi yang diberikan kewenangan oleh undang undang untuk melakukan kewenangan penyadapan.
Ada intelijen itu ada BIN, kemudian ada badan narkotika, Ada kepolisian berkaitan dengan teroris. BNN ya.
Segala macam, dan juga kejaksaan memiliki kewenangan untuk diberikan undang-undang untuk menyadap.
Nah, tetapi mekanismenya itu nggak diatur secara rigid.
Masing-masing itu dibolehkan menyadap dengan ukuran ukurannya sendiri.
Kalau di tentang terorisme itu kepolisian itu diatur itu tentang mekanisme.
Ada bukti permulaan dulu.
Nah, KPK memiliki kewenangan menyadap, tetapi tidak diatur jelas.
Di Undang-Undang KPK.
Nggak ada, cuma diberikan kewenangan boleh menyadap.
Tapi tidak ada aturan teknisnya.
Mekanisme aturan teknisnya itu nggak ada.
Nah, maka dibuatlah SOP.
Dalam SOP KPK itu ketika kami melakukan rapat dengar pendapat bersama Komisi 3 dan KPK.
Kami tanyakan karena apa orang disadap.
Apakah ada bukti permulaan yang cukup?
Atau berdasarkan informasi atau apa.
Nah, oleh KPK itu berdasarkan ada dumas katanya di pengaduan masyarakat.
Pada berapa lama orang disadap.
Nah, itu per 30 hari diperpanjang.
Apa dasar perpanjangannya?
Durasinya itu berapa lama?
Bisa disadap maksudnya.
Bisa disadap itu.
Itu juga nggak jelas.
Nah, jadi karena penyadapan.
Itu adalah bagian dari pelanggaran hak asasi manusia secara universal.
Secara universal penyadapan dianggap sebagai pelanggaran privasi seseorang. Seseorang.
Nah, maka di negara mana pun.
Di negara mana pun.
Dia diatur setara undang-undang.
Karena pembatasan hak asasi itu adalah melalui undang-undang.
Di Undang-Undang Dasar kita juga pasal 28 itu dijelaskan di situ.
Ini sebenarnya karena putusan.
Putusan MK ini kan dua ribu.
Kalau tidak salah ya.
Nah, ini keterlambatan aja sebenarnya kita merespon.
Baik pemerintah maupun DPR.
Ya, ketika putusan MK itu terbit. sudah keluar,
Dan kemudian lambat sampai sekarang.
Nah, sehingga kemudian sekarang ini mulailah DPR menyiapkan diri.
Mengajak pemerintah untuk sama sama.
Karena apa pun pembahasan sebuah rancangan undang-undang itu.
Harus melibatkan dua pihak.
Legislatif dan eksekutif.
Baik, jadi ini sebenarnya bisa dikatakan kelanjutan rencana mengatur penyadapan di KPK.
Yang awalnya masuk pintu revisi undang undang KPK.
Sekarang rupanya masuk untuk membuat undang undang sendiri.
Jadi gini, ini bukan spesifik untuk KPK, tidak.
Ini mengatur mekanisme penyadapan terhadap seluruh lembaga lembaga yang memiliki kewenangan tadi.
Maka diatur secara undang-undang.
Nah, nanti tinggal diatur nanti dalam pembahasannya di sana.
Kalau berkaitan dengan kasus korupsi seperti apa.
Intelijen digunakannya untuk apa kan gitu.
Nah, agar ada satu kesatuan undang-undang yang ini tidak terpisah-pisah.
Selama ini kan intelijen menggunakan undang undang intelijen sendiri.
Teroris yang menggunakan undang undang teroris sendiri.
Kepolisian gitu kan. Dan BNN juga dalam.
Ketika menggunakan undang-undang narkotika itu.
Dan KPK menggunakan undang-undang KPK.
Nah, ini yang perlu diatur nanti biar menjadi satu kesatuan ya.
Nah, tinggal nanti dipilah.
Pertanyaannya kemudian kenapa harus diseragamkan kalau memang sudah ada aturannya masing-masing?
Kita jawab setelah jeda berikut ya.
Iya.
Tetaplah bersama kami, Prime News segera kembali.
Akan ada undang-undang penyadapan sendiri, termasuk nanti.
Penyadapan KPK, kewenangan penyadapan KPK akan diatur di dalam undang-undang penyadapan itu sendiri.
Pertanyaannya kemudian kenapa harus diseragamkan, Bang Masinton, undang-undang penyadapan ini?
Kalau misalnya di BNN sudah ada aturannya, di BIN sudah ada aturannya, kepolisian, kejaksaan sudah juga ada aturannya.
KPK punya aturannya sendiri.
Biar terintegrasi.
Kan beda-beda nih.
Umpama kalau di KPK belum diatur mekanismenya.
Bahwa dia diberikan kewenangan menyadap, ya.
Di dalam salah satu pasal.
di dalam salah satu pasangan

tapi belum ada aturan teknis
Tidak ada aturan teknis mekanismenya seperti apa.
Kalau di undang-undang teroris itu kan ada.
Kalau mau dibikin aturan teknisnya dikira mau melemahkan KPK ya, revisi undang-undang KPK itu ya?
Ya kan bukan masalah direvisi itu tadi.
Nah, maka undang-undang penyadapan ini adalah mengatur seluruhnya.
Baik itu intelijen, terorisme, narkotika, dan juga korupsi serta pidana lainnya.
Jadi dia undang-undang ini.
Ya, di samping digunakan oleh intelijen juga digunakan oleh aparat penegak hukum.
Oke, baik. Bagaimana menjawab argumen bahwa Pak Masinton bilang
Ya, penyadapannya memang pada dasarnya secara universal melanggar hak privasi warga. Nah, yang pertama ini kan
Ide ini memang tadi saya sudah bahas di awal, 2003, 2006 pernah muncul soal ini di Mahkamah Konstitusi.
Nah, kemudian yang kita juga ingin tanyakan kepada DPR misalnya.
Apakah DPR juga pernah melakukan pendalaman, kemudian review?
Kewenangan penyadapan yang ada di lembaga-lembaga lain.
Atau dalam konteks narkotika BNN misalnya.
Atau begitu juga dengan terorisme.
Evaluasi maksudnya ya.
Ya, review di sana, tanyakan kepada mereka bagaimana sejauh ini auditnya.
Nah, misalnya dalam konteks terduga teroris begitu kan.
Itu kan juga sudah banyak proses proses yang mulai dilakukan.
Nah, ini yang menurut saya juga penting untuk dijawab oleh DPR.
Sehingga kita juga bisa mendapatkan pandangan yang lebih clear misalnya, kira-kira.
Undang-undang seperti apa yang diinginkan oleh Indonesia.
Kira-kira begitu sih poinnya.
jadi kembali ke soal naskah agar dinginnya seperti apa dulu
Harus tadi, akademik tadi.
Misalnya apa yang kemudian dilihat oleh DPR?
Misalnya dalam konteks penyadapan itu perlu diatur.
Yang memang sudah menjadi mandat yang agak sulit rasanya buat kita bantah.
Tetapi kan kemudian ini mau lihat seperti apa.
Nanti baru kita akan bicara soal bagaimana porsi yang khusus.
Bagaimana yang umum, bagaimana kemudian yang kondisi mendesak misalnya.
Nah, ini menurut saya juga penting untuk ditanyakan kepada Bang Masinton.
Oke, baik, silakan Bang Masyur dijawab.
Karena kan ini beda-beda dia ininya yang digunakan ya.
Terus kemudian juga kalau seumpama seperti intelijen.
Kepolisian dalam konteks terorisme, ya, kemudian BNN apa segala macam.
Kalau itu mereka menggunakan hasil penyadapan itu.
Bukan sebagai alat bukti di pengadilan.
Dan saya belum pernah melihat umpama.
Lembaga lain ini maksudnya.
Selain KPK ya?
Hasil sadapan itu.
Karena ketika kepolisian kita tanya.
Oh, itu dapur ini kita, kenapa kami tidak membuka.
Penyidikan ya.
Kami tidak membuka hasil hasil penyadapan itu di.
Karena kalau kami buka nanti jadi tahu semua ininya.
Cara ininya, menyidiknya begitu.
Jadi itu hasil penyadapan itu kami lakukan ya.
Untuk mengikuti, untuk memantau.
Ya, Tapi itu dengan bukti permulaan ya?
Ya, dengan bukti permulaan.
Dengan izin.
Dan itu pun dengan dilaporkan ke pengadilan.
Izin atau lapor itu waktu itu?
Lapor ke pengadilan.
Lapor ke pengadilan, ada pemberitahuan.
Nah, kalau di apa?
Lembaga lain kan juga beda-beda nih standarnya.
Di KPK tanpa lapor pengadilan.
Di KPK juga.
Di KPK tidak diatur dalam undang undangnya itu secara detail mekanismenya.
Maka supaya ini terintegrasi semua dibuat dalam satu undang undang.
Jadi akan digeneralisir nih nantinya.
Nanti tentu akan dibuat nanti.
Jadi misalnya aturan penyadapan KPK akan berbeda dengan.
Ya, untuk terorisme seperti ini, untuk intelijen seperti ini.
Bukan lembaga tapi ya, Pak Masinton.
Tapi pada bidang ya?
untuk terorisme seperti apa korupsi seperti apa gitu ya
ya bidang ya bidangnya ya
Tiga seperti apa gitu kan.
Kan umpama begini.
Kalau di narkotika itu istilah penjebakan itu dibolehkan.
Oke, kalau dikorupsi tidak boleh ya?
Nggak boleh dong.
Kira-kira kan gitu.
Kalau entrapment penjebakan itu kan.
Kalau umpama narkotika itu kan barang yang akan beredar.
Baik, baik. Ya.
Kalau korupsi itu kan peristiwa yang apa?
Jadi orang nggak boleh dijebak, dipancing, kasih uang mau nggak gitu.
Terima tangkap gitu ya.
Kira-kira begitu.
Jadi ini dibuatlah nanti.
Perlunya rancangan undang undang penyadapan ini untuk mengatur semua ini.
Oke, Pak Masinton.
Supaya ada satu payung hukumnya.
Ini kan memang naskah akademik atau apa mungkin belum ada ya?
Sudah sedang disusun.
Ya, tahapan proses pembuatan rancangan undang-undang itu memang harus ada naskah akademik.
Naskah akademik itu nanti bisa dari pemerintah atau DPR.
Tergantung nanti usulan.
Tapi gambarnya seperti ini.
Ini Pak Bang Febri tadi sempat menceritakan sejarah panjang.
Rencana untuk merevisi kewenangan penyadapan di tubuh KPK ya.
Yang dilakukan melalui rencana revisi Undang-Undang KPK ditolak publik.
Rencana revisi lagi, ditolak publik lagi, tapi draftnya sempat beredar.
Sebenarnya yang dinilai melemahkan kalau menurut KPK.
Yang dinilai sebuah kewenangan penyadapan itu nanti undang-undang ini akan dinilai melemahkan.
Kalau misalnya penyadapan di KPK itu harus izin kepala pengadilan.
Lalu atau lapor kepada pengadilan, lalu harus disertai bukti permulaan yang cukup.
Karena itu artinya.
Penyadapan tidak boleh dilakukan di tingkat penyelidikan.
Maka itu tidak mungkin terjadi di KPK karena selama ini KPK efektif.
Menerapkan penyadapan penyadapan itu tanpa harus ada bukti permulaan yang cukup.
Sehingga banyak OTT begitu ya.
Nah, ini apakah nanti akan diatur bukti permulaan cukup harus ada dan lain sebagainya?
Karena itu nilai akan melemahkan KPK.
Itu gini nanti. Jadi kita tetap katakan ya terhadap.
umpama karena kasus korupsi ini kita perlu penanganan yang cukup
Kasus korupsi ini kita perlu penanganan yang cepat.

Yang ditaruh dalam SOP KPK bisa kita tingkatkan nanti kita adopsi menjadi dalam undang-undang itu.
Jadi nggak mengganggu sebenarnya.
Nah, yang ingin kita pastikan adalah supaya pengaturan ini kita buat supaya.
Ada aturan hukumnya yang jelas. Dia tidak melanggar privasi orang.
Ada jeda waktu ya berapa lama.

terus kemudian dia digunakan hanya untuk dalam pendidikan
Digunakan hanya untuk dalam konteks.

terus kemudian dia digunakan hanya untuk dalam pendidikan

Tapi untuk pengungkapan kasus korupsi, bukan lagi untuk.
Kan selama ini kita dengar coba, ada kan pernah pimpinan KPK juga tuh.
Handphone saya disadap. Yang nyadap KPK sendiri coba.
Ini kan bukan rumor, ini memang yang disampaikan oleh.

Nah, jadi kita ingin memastikan bahwa RUU penyadapan ini mengatur.
Agar ya masing-masing institusi yang diberikan kewenangan tadi.
Rambu-rambunya jelas, tidak sampai melanggar hak privasi orang.
Sepertinya ini lebih berat kepada tidak melanggar hak privasi.
Atau lebih kepada mendorong agar efektif kerja KPK mengungkap kasus korupsi?
Ya, kita tetap dorong itu supaya efektif cepat.
SOP-nya nanti kan selama ini diatur di SOP.
Sop itu kan bukan sumber hukum, Pak.

Tata cara mengatur internalnya KPK saja itu.
Nah, kita tingkatkan menjadi undang-undang.
Jadi kinerja KPK selama ini dalam konteks melakukan penyadapan itu.
Tidak ada yang dikurangi. Tidak ada yang dikurangi, bahkan kita tingkatkan.
Sop kita tingkatkan menjadi undang-undang.
Jadi intinya tidak ada perlu lapor pengadilan, tidak perlu.
Kita atur yang mantap nanti.
Sehingga kemudian KPK pun mantap dalam bekerja.
Dia mengungkap skandal korupsi tapi juga tidak melanggar privasi individu orang.
Oke, selama ini kan dikenal.

Tama bahwa dengan kemenangan penyadapan.
Penyadapan yang dilakukan oleh KPK ini sangat efektif menjerat operasi tangkap tangan.
Bagaimana kemudian kalau kemudian ternyata undang undang penyadapan ini mereduksi atau mengurangi hal itu?
nanti kita akan ulas lebih lanjut ya setelah aja
Kami.

Tapi mungkin Bang Tama bisa memberi ulasan terakhir ini. Ya.
Yang pertama, tentu saja kita belum bisa punya ukuran yang paling pas.
Belum ada naskah akademik.
Ya karena memang belum ada pembahasan itu.
Nah, yang kita bisa jadikan tunjukkan sebetulnya dalam putusan MK.
Di putusan MK 12 PUU tahun 2006.
Itu kan juga dijelaskan soal tadi kewenangan penyadapan.
Nah, dalam konteks penyadapan.
Dia juga tidak sebetulnya membatasi apakah dia misalnya setelah ada dua bukti permulaan.
Jadi apakah penyadapan ini
Dibuat untuk apa setelah dua ada permulaan.
Atau misalnya penyadapan itu diberikan kewenangan untuk melengkapi bukti permulaan.
Nah, ini pun sebetulnya MK memberikan ruang.
Jadi kemudian tidak menutup bahwa.
Oh, kalau bukan dasar dua alat bukti yang cukup atau bukti permulaan yang cukup.
tidak boleh menutup
Tidak seperti itu. Tidak seperti itu.
MK mengatakan bahwa memang dalam konteks teknis.
Dia perlu melakukan upaya-upaya pengaturan.
Tapi dalam konteks misalnya.
Ini putusan MK sendiri mengatakan.
Tidak kemudian terbatas bicara soal apakah setelah dua ada permulaan yang cukup.
Atau untuk melengkapi permulaan cukup.
Nah, ini kemudian sudah dibahas sebetulnya dalam putusan.
Jadi sementara ini kalau bicara soal pertimbangan hukum.
Belum ada yang mengatakan bahwa ketika belum ada bukti permulaan.
Nah, itu yang kemudian pertama.
Tapi kalau soal laporan kepada pengadilan misalnya.
untuk melakukan penyadapan
Dulu kan sempat sangat ditolak juga begitu.
Nah, dalam konteks.
Melapor ke pengadilan.
Itu kan bicara soal tata cara.
Nah, dalam konteks tata cara.
Itu apa sih yang mau diatur?
Sebetulnya kan yang penting.
Dalam proses penyadapan itu ada good governance-nya.
Jadi bagaimana kemudian prinsip-prinsip tersebut teraudit.
Bagaimana kemudian prinsip prinsip tersebut bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, pada waktu ini memang kebetulan yang diminta adalah hakim.
Atau ketua pengadilan.
Sebagai orang yang meminta izin tadi.
Tetapi dalam konteks lain misalnya.
Dalam konteks kondisi yang sangat khusus.
Ketua pengadilan bahkan terlibat korupsi.
Misalnya begitu ya?
Kita lihat misalnya dalam konteks di Sumatera, di Sulawesi Utara.
Ketua Pengadilan Tinggi.
Dia juga tertangkap karena korupsi.
Nah, ini yang kemudian.
Bagaimana meminta izin penyadap terhadap mereka yang disadap. Mau disadap.
Nah, dalam kondisi yang seperti ini menurut saya.
Memang perlu ada banyak pertimbangan dan kajian hukum yang lebih kritis.
Terutama bagaimana tadi naskah akademik dibuat berdasarkan kondisi yang terjadi saat ini.
Apalagi hari ini Komisi 3 kan.
Sempat rapat konsultasi atau RDP dengan MA ya.
Bang Masinton ya.
Mengkritisi juga tentang banyaknya hakim yang di OTT oleh KPK.
Nah, kalau terkait dengan hal ini.
Laporan kepada pengadilan dinilai masih perlu atau tidak akan dimasukkan?
Dalam konteks korupsi atau pemberantasan korupsi oleh KPK?
Nah, itu nanti kita pertimbangkan.
Tapi dalam konteks penyadapan.
Di negara mana pun memang seizin pengadilan.
Dilaporkan ke pengadilan.
Nanti untuk dalam konteks ini kan bisa kita atur nanti dalam spesifikasi.
kalau misalnya kasih tentang
kalau misalnya kasih tentang
Hakim itu sendiri kan tidak mungkin juga kan.
Nah, itu kan menyangkut perilaku hakim gitu ya.
Nah, kita kan nggak bisa menginikan.
Mengeneralisir bahwa semua hakim itu akan seperti itu.
Tapi sistem harus kita buat.
Artinya di situ nanti juga bisa kita atur rambunya.
Jika ada, karena itu kan menyangkut bagian kerahasiaan, Pak.
Kerahasiaan yang dilaporkan ke pengadilan.
Dalam konteks penyadapan.
Kalau sampai dibocorkan bisa diberikan sanksi yang maksimum.
Ya, bisa pemberhentian.
Atau mungkin dihukum pidana penjara yang setinggi tingginya, seberat beratnya gitu.
Nah, itu kan nanti bisa diatur di sana.
Nah, tetapi yang ingin kita pastikan adalah.
Penggunaan kewenangan melakukan penyadapan ini harus sesuai dengan tugas pokok dan fungsinya.
Tidak boleh meluber ke mana mana.
Seperti yang tadi kita sampaikan.
Intelijen bisa jadi.
Menggunakan penyadapan untuk kepentingan politik.
Ya BIN juga menyadap.
Jangan-jangan dalam konteks di luar ancaman keselamatan negara.
Bisa jadi juga Densus menyadap dalam ini.
Kalau nggak ada aturannya, Pak.
Bisa jadi juga KPK melakukan penyadapan di luar konteks pengungkapan skandal korupsi tadi itu.
Nah, maka di sinilah perlunya dibuat payung hukum tadi itu, setara undang-undang tadi.
Supaya tugas-tugas yang diberikan oleh undang-undang kewenangan tersebut tidak disalahgunakan.
Kemudian privasi dan hak asasi manusia tetap terjaga.
Pengungkapan skandal.
Kejahatan-kejahatan besar tadi itu baik korupsi, terorisme, narkotika dan ancaman keselamatan negara tadi juga bisa dikerjakan dengan baik oleh masing-masing institusi.
Baik, saya kira ini semangat, kalau lihat semangatnya setuju ya, Bang.
Ya, kita masih mau lihat akademik.
Biasanya kan ada pertimbangannya bagus disampaikan ya.
Begitu kita baca naskah akademiknya juga beda.
Nah, ini yang kemudian bagian kedua yang perlu kita kawal bareng-bareng.
Naskah akademik nanti akan kita sampaikan untuk.
Bisa dikritisi oleh.
Bung Tama dan kawan kawan serta media juga.
Baik, kita lihat saja nanti bagaimana naskah akademinya.
terima kasih bang mas hinton terima kasih
Sama-sama, Mas Indra. Telah bergabung bersama kami malam.